Kita kembali ke ibu kota sebagai salah satu negara G20.
Jakarta masih menyimpan daftar panjang rencana penataan kota.
Salah satunya adalah penataan kabel utilitas yang berada di udara.
Dan meski tampak sepele,
Pemprov DKI Jakarta memerlukan anggaran yang luar biasa besar.
Untuk menata kabel tersebut.
Mungkin sebagian orang heran.
mengapa pada dua ribu delapan belas
Jakarta masih memiliki kabel utilitas yang menggelantung di sepanjang mata memandang.
Pemasangan kabel secara konvensional terpaksa dilakukan oleh penyedia jasa.
Karena Jakarta tidak memiliki sistem ducting atau gorong-gorong khusus utilitas.
Tata kota Jakarta yang sudah kadung jadi.
Membuat pemerintah Provinsi DKI Jakarta kesulitan menginstalasi ducting.
Biaya pembuatan ducting saja diperkirakan mencapai ratusan triliun rupiah.
Maka untuk penataan kabel,
Akhirnya memilih solusi paling realistis saat ini.
Yakni pembuatan manhole.
Manhole merupakan ruang bawah tanah yang dibangun khusus.
Agar pekerja yang bertugas memasang kabel.
Dapat bekerja tanpa harus membongkar jalan atau trotoar.
Untuk membangun manhole,
Pemerintah Provinsi DKI Jakarta perlu biaya yang tidak sedikit.
sejak tahun dua ribu enam belas
Pembangunan manhole hanya difokuskan di sepanjang jalan arteri ibu kota saja.
Menurut data dari Dinas Bina Marga,
Pemprov DKI Jakarta.
Panjang jalan arteri.
Di ibu kota.
Mencapai 1.300 km.
Dan di setiap 1 km.
Pemprov harus membangun setidaknya 40 manhole.
Dan karena kabel utilitas berada di kedua bahu jalan,
Pemprov harus membangun setidaknya 104.000 manhole.
Pemprov harus mengeluarkan anggaran sebesar 30 juta rupiah.
Sedangkan setiap tahunnya.
Pemprov hanya memiliki anggaran sebesar 50 miliar saja.
Untuk membangun manhole.
Jadi bisa dibayangkan.
Berapa lama waktu yang harus diambil oleh Pemprov DKI?
Untuk menata seluruh kabel.
Di sepanjang jalan arteri saja.
Menurut data dari PLN Distribusi Jakarta,
Panjang kabel yang melalui kawasan pemukiman DKI.
Mencapai 15.000 km.
Untuk mempercepat pembangunan,
Pemprov DKI melalui Peraturan Gubernur Nomor 195 Tahun 2019.
Mewajibkan pemilik jasa utilitas.
Membuat manhole atau ducting.
Saat dilakukan pemasangan baru.
Adapun untuk kawasan pemukiman,
Lain. Untuk jalan-jalan.
Jalan-jalan kampung.
Yang memang jalannya kurang dari 4 meter.
Kalau kita mau bangun manhole.
Itu cukup memakan space jalan di sini.
Kita akan bangun namanya tiang utilitas bersama.
Mahalnya biaya penataan kabel.
Dibenarkan pula oleh perusahaan penyedia jasa.
Kalau kemarin itu.
Ada tujuh kawasan kemarin.
Yang sesuai dengan permintaannya dari Pemprov.
Kawasan-kawasan yang dibangun.
Pedestrian itu ya.
Itu kan sekalian kita rapihkan juga kabelnya.
Itu kami anggarkan 71 miliar.
Kabel tanah itu harus lebih kuat ya.
Biayanya juga 10 kali lebih mahal.
hingga akhir dua ribu tujuh belas
Pemprov DKI telah berhasil membangun sekitar 2.000 manhole.
Ada 7 kawasan yang sudah dilalui manhole.
Di antaranya Tanah Abang, Blok M, dan Masjid Istiqlal.
Penataan kabel di kawasan Ring 1 juga dipercepat.
Untuk mempercantik ibu kota.

Mumtazah Chatraningrat, Jakarta.